Ya, bicara tentang kepulangan jemaah haji asal Jawa Timur, ini ada satu kondisi.
Di mana ada seorang jemaah haji dari Probolinggo yang hingga saat ini masih dinyatakan hilang.
Kita sudah terhubung bersama dengan produser lapangan CNN Indonesia Ghea Klarissa di Jawa Timur.
Ghea, kita akan langsung update bagaimana kemudian perkembangan terbaru.
Apakah sudah ada kabar atau titik terang?
Ditemukannya haji asal Probolinggo?
Mevri, hingga hari ke-13 hilangnya haji asal Probolinggo dengan nama Niron Sunarsuna ini memang masih belum menemukan titik terang.
Dan informasi terakhir yang kami dapatkan dari Kemenag wilayah Jawa Timur ini semua proses
Dan petugas sedang diturunkan untuk proses pencarian.
Baik itu dari petugas dan pendamping ibadah haji di Tanah Suci begitu.
Dan sejumlah upaya menyisir lokasi dan terutama di tempat-tempat kesehatan, kemudian juga di rumah sakit.
Ini terus dilakukan upaya pencarian.
Kemudian juga kembali dilakukan penyusuran di wilayah Arafah, Mina dan juga Musdalifah.
Di mana tempat yang paling dekat atau tempat terakhir yang terdekat yang sebelum hilangnya jemaah haji yang bernama Niron Sunarsuna tersebut.
Dan untuk kronologisnya, Mevri, ini memang jemaah haji asal Probolinggo yang tergabung dalam kloter 65.
Embarkasi Surabaya ini memang terpisah dari rombongannya sejak tanggal 28 Juli.
Di mana memang diketahui pada saat itu sedang dilaksanakan ibadah inti haji, yaitu lempar jumroh.
Dan memang pada hari itu untuk lempar jumroh ini diagendakan jauh lebih pagi dari jadwal yang seharusnya.
Dan ketika rombongan sudah kembali ke tenda masing-masing, sang istri kemudian melapor ke petugas karena Niron ini tidak kunjung untuk kembali ke tenda.
Setelah dilakukan pelaporan, petugas kemudian mencari ke sejumlah lokasi termasuk di
Di Mina tempat terakhir Niron berada.
Dan memang setelah dilakukan pencarian memang tidak kunjung menemukan titik terang.
Dan beberapa hari dilakukan penyusuran di sejumlah lokasi pada tanggal 5 Juli 2022.
Ini ada sejumlah temuan yang ditemukan oleh petugas di Arab Saudi sana yang memang sudah diklaim oleh keluarga atau sang istri bahwa itu memang merupakan milik Niron.
Adapun barang-barang yang ditemukan yaitu merupakan
Tas, kemudian juga ada gelang identitas, paspor, dan juga baju terakhir yang digunakan oleh Niron Sunarsuna saat melakukan ibadah inti haji tersebut.
Dan memang dilaporkannya 3 hari setelah itu, dan dari panitia ibadah haji Debarkasi Surabaya ini menyatakan bahwa setelah ada temuan.
Kemudian menerjunkan sejumlah petugas lebih banyak dan penyisiran ke sejumlah lokasi yang memang disinyalir menjadi tempat terakhir yang dikunjungi.
Atau dikunjungi oleh Nirwono Sunarsuna sendiri.
Dan sampai saat ini memang saat ini masih dilakukan koordinasi dan pencarian, khususnya di rumah sakit-rumah sakit dan juga berbagai tempat, dan memang masih belum menemukan titik terang.
Namun pihak Kemenag akan terus mengupdate keberadaan atau hasil dari pencarian itu terhadap jemaah haji tersebut.
Memang harapannya semoga jemaah haji asal Probolinggo ini memang ditemukan dalam kondisi yang sehat.
Dari keterangan panitia memang.
Pada saat berangkat, Niron Sunarsuna yang tergabung pada kelompok terbang 65 Embarkasi Surabaya ini berusia 77 tahun dan memang dalam kondisi yang sehat.
Tidak ada indikasi gejala sakit tertentu ataupun demensia.
Sehingga memang cukup mengejutkan bagi pihak keluarga dan juga pihak rombongan ketika mengetahui Niron ini tidak kembali atau dinyatakan hilang ketika melakukan ibadah haji tersebut.
Dan sejauh ini, Mevri, untuk informasi yang bisa kami update tentang kepulangan jemaah haji.
Kalau dari Debarkasi Surabaya sendiri hingga sore hari ini sudah ada 16 kloter yang tiba di Debarkasi Surabaya dengan total jemaah dan juga petugas sekitar 7.105 orang.
Dan memang dari ketentuan terbaru ini memang jemaah haji yang datang ke tanah air ini tidak hanya mendapatkan 5 liter air zam-zam, namun ada tambahan 5 liter lagi sehingga satu

Kami ini memang saat ini hingga kloter 16 yang sudah ada di Debarkasi Surabaya ini masih mendapatkan 5 liter air zam-zam.
Dan untuk teknisnya, untuk teknis air zam-zam tambahan ini nanti akan terus dikoordinasikan dari Kemenag wilayah Jawa Timur dan menunggu distribusi dari Kementerian Agama Republik Indonesia.
Sehingga ketika memang sudah didistribusikan akan dilakukan pendataan dan juga langsung dikirim ke daerah-daerah dan didistribusikan ke jemaah haji.
Yang sudah tiba di tanah air.
Untuk jemaah haji yang wafat juga update terkini ada penambahan, Mevri, di mana kalau kemarin ada 114 jemaah yang wafat.
Untuk hari ini tanggal 11 Juli diinformasikan ada 120 orang jemaah haji asal Debarkasi Surabaya yang meninggal dunia.
Baik itu merupakan gabungan dari jemaah yang meninggal di Tanah Suci maupun di tanah air.
Baik, kita masih akan tunggu.
Tentu progresnya seperti apa, setidaknya dari laporan Ghea tadi ada dua poin penting ya.
Yang kita masih tunggu bersama bagaimana keputusannya. Yang pertama adalah terkait dengan update perkembangan pencarian dari salah seorang jemaah atau haji dari Probolinggo.
Dan yang kedua adalah janji akan 5 liter air zam-zam tambahan ya bagi jemaah haji yang sudah tiba di Jawa Timur.
Terima kasih banyak atas laporan Anda, produser lapangan CNN Indonesia, Ghea Klarissa melaporkan langsung dari Jawa Timur.